Laksamana Muhammad Ali resmi mengemban tugas sebagai Kepala Staf Angkatan Laut.
Setelah dilantik Presiden Joko Widodo di Istana Negara Rabu pagi.
Muhammad Ali menegaskan akan menjalankan arahan presiden.
Dan melanjutkan kerja-kerja Laksamana Yudo Margono.
Yang telah dilantik sebagai Panglima TNI.
Selain menekankan pengamanan pulau terluar dan perbatasan laut NKRI.
Laksamana Muhammad Ali juga akan mengutamakan pemenuhan alutsista laut.
Yang diproduksi di dalam negeri.
Hal ini juga mendukung upaya pemenuhan minimum essential force.
Yang bekerja sama dengan Kementerian Pertahanan.
Agar alutsista matra laut mampu memberi efek deteren atau efek gentar.
Sekaligus sebagai alat penegakan hukum di laut.
Presiden utamakan atau kembangkan industri perkapalan dalam negeri.
Untuk Angkatan Laut, terutama dalam pembangunan kekuatan yang berupa KRI.
Menggunakan produk dalam negeri kapal-kapalnya.